Tim gabungan dari Batan, Bapeten, dan unit KBR Gegana Mabes Polri.
Melanjutkan proses dekontaminasi di Perumahan Batan Indah, Kota Tangerang Selatan, Senin siang.
Tong berisi tanah dan vegetasi yang terpapar radiasi diangkut.
Untuk diuji di Laboratorium Pusat Teknologi Limbah Radioaktif atau PTLR Batan di kawasan Puspitek.
Total petugas telah mengangkut 115 drum tanah yang diduga terpapar limbah cesium 137.
Tim gabungan juga melakukan mapping di sekitar areal yang terpapar radiasi.
Dengan menggunakan alat pendeteksi paparan radioaktif.
Namun menjelang sore proses dekontaminasi kembali dihentikan karena hujan.
Rencananya proses dekontaminasi baru akan dilanjutkan esok jika cuaca mendukung.
Proses clean up dihentikan karena kondisi hujan akan menyulitkan kita di dalam melakukan clean up.
Terutama pengambilan tanah dan lain-lain.
Selain itu ada faktor keselamatan yang juga harus kita pertimbangkan.
Bangkan terutama karena banyaknya genangan air yang ada di lokasi.
Menurut petugas Badan Pengawas Tenaga Nuklir atau Bapeten,
Penghentian proses pembersihan akibat hujan dilakukan untuk menjamin keamanan petugas.
Bapeten berharap proses dekontaminasi bisa lebih cepat dari tenggat waktu 20 hari.
Dengan adanya bantuan alat eskavator dari Pemkot Tangerang Selatan.
Sementara itu, 9 warga perumahan Batan Indah dikirim ke Laboratorium Pusat Teknologi.
Keselamatan dan Meteorologi Radiasi Batan di Pasar Jumat, Jakarta Selatan.
Mereka diperiksa menggunakan alat whole body counting untuk mengetahui paparan radiasi.
Zat berbahaya di tubuh mereka.
Pemeriksaan dilakukan kepada sampel warga yang tinggal dengan radius 3 sampai dengan 5 meter.
Dari lokasi secara bertahap pada Senin dan Selasa 17 dan 18 Februari 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.